Lama sudah tidak berjumpa Tapak Musti. Patih pengkhianat.
Kurang ajar. Kaulah yang pengkhianat Tapak Lamatan.
Lapor! Bersiap! Tinggal selangkah lagi. Ya, selangkah lagi.
Keluar kalian semua.
Tapak Musti.
Syukurlah kau baik-baik saja.
Kanjeng Ratu tidak terluka kan? Apa? Sebentar. Aku tidak apa-apa.
Tidak perlu Tapak Musti. Biarkan saja. Ini bukanlah
Maafkan hamba, Kanjeng. Hamba tidak bisa menjaga Kanjeng.
Ratu, maafkan hamba. Tidak, kau tidak perlu meminta maaf.
Bagaimana keadaan Keraton Segoro Kidul?
Keadaan masih kacau, Kanjeng.
Dan masih banyak jumlah penghuni keraton yang belum bisa hamba selamatkan.
Kasihan sekali mereka.
Mereka pasti ketakutan.
Oh iya, Kanjeng Ratu.
Ratu Geneng Permoni.
Merencanakan sesuatu dengan bunga bidadari milik Kanjeng Ratu.
Aku sudah tahu dia akan mengincarnya.
Apa yang dia dapatkan?
Belum, Kanjeng.
Yang jelas dengan bunga bidadari.
Ratu Gunung Permoni.
Akan menciptakan makhluk yang sangat.
Seram dan tidak terkalahkan.
Itu akan sangat berbahaya, Tapak Musti.
Tolonglah, jaga tempat bunga bidadariku dengan baik.
Tapi bagaimana dengan Kanjeng Ratu?
Kau tidak perlu memikirkanku.
Aku akan baik-baik saja.
Cepatlah, sebelum semuanya terlambat.
Baik, Kanjeng Ratu.
Berhati-hatilah, Tapak Musti.
terima kasih kan jem keratu
Ya, Gusti Prabu.
Sepertinya ada tamu.
Saya periksa dulu.
Selamat datang di keratonku.
Akhirnya kalian mau datang juga.
Di keratonku yang jelek ini.
Terima kasih, Kang Mas.
Ada apa ini?
Sepertinya kalian sedang bosan ya?
Kok mukanya ditekuk begitu?
Begini, Kang Mas.
Kami datang ke sini untuk meminta pertolongan.
Tapi sepertinya ada yang serius.
Benar sekali, Kang Mas.
Keraton Setro Gondomayit menyerang Keraton Segoro Kidul.
Dan sekarang Ratu Kidul ditahan di penjara.
Berani-beraninya.

Bikin ulah saja, bikin malu keluarga.
Aku sendiri pun belum tahu, Kang Mas.
Aku akan pergi ke sana.
Terima kasih, Kang Mas.
Iya, Gusti Prabu.
Kamu jaga keratonku ya.
Gusti Prabu mau pergi sendiri tanpa saya dampingi.
Cukup aku aja.
Itu sudah cukup.
Lagian aku sudah bosan.
Aku ingin menggerakkan otot-otot saktiku.
Baiklah, Gusti Prabu.
Ya sudah, kita langsung berangkat ya.
Kanjeng Ratu pasti senang kita telah menemukan tempat penyimpanan bunga bidadari itu.
jangan sampai lolos
jangan sampai lolos
jangan sampai lolos
Ah!
jangan sampai lolos
Ya.
jangan sampai lolos
jangan sampai lolos
Aku
Aku
jangan sampai lolos
Tidak ada yang lolos.
Dan aku berharap kepada kalian semua.
Karena sebentar lagi di tempat ini akan terjadi pertempuran yang besar-besaran.
Bertahanlah kalian semua, walaupun nyawa kalian menjadi taruhannya.
Hidup Segoro Kidul! Hidup! Hidup! Hidup.
Nawangsi, kenapa Sinta sampai jam segini belum pulang?
Ampun, Biung, ampun sakit.
Biung tidak usah khawatir, Sinta pasti pulang.
Kalau tidak salah, hari ini waktunya Sinta untuk mendapatkan hadiah.
Semoga saja Sinta lebih pintar daripada kamu.
Dia memilih semangka yang lebih besar, sehingga ada perhiasan yang lebih banyak.
Eh, sebelah sini disapu.
Itu semua bersihin.
Saya pilih yang ini, Bunda Dewi.
Kamu pilih yang besar, tidak salah pilihanmu.
Saya yakin dengan pilihan saya.
Baiklah, kalau memang itu sudah jadi pilihanmu, bawalah semangka itu.
Dan karpet terbang sudah menunggumu.
Apa ini? Kenapa Waskolo tidak datang juga?
Atau jangan-jangan Nawang Wulan terlepas.
Tenang, Kanjeng Ratuku, tenang.
Lepas itu tidak mungkin.
Karena belenggu khusus sudah mengekang.
Sayang sekali Kocok Benggolo belum mau kugunakan.
Pasti akan mudah untuk melacaknya.
Mau tidak mau, kita harus memeriksanya sendiri.
Jangan, Kanjeng Ratuku.
Jangan gegabah.
Aku tahu betul bahaya keraton ini.
Apalagi di luar sana masih banyak lampor-lampor yang berkeliaran.
Dan kita belum menemukan tapak musti dan Cundupani.
Mereka tidak akan berani melawan kita.
Aku mohon jangan.
Bukannya Kanjeng Ratu yang mengingatkanku untuk sabar menunggu.
Dan salah satu tujuan kita ke sini.
Untuk mendapatkan bunga bidadari.
Kanjeng Ratu, hamba telah menemukan bunga bidadari itu.
Tempat itu dijaga oleh Tapak Musti dan para lampor.
Kita ambil bunga bidadari itu.
Lama sudah tidak berjumpa tapak musti.
Kurang ajar. Kau.
Yang pengkhianat tapak lamatan.
Aku